Anda masih di Kupas Tuntas dan kita tadi sudah berbincang dengan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Yang paling tidak sedikit banyak menjawab kegelisahan dan pertanyaan kita soal status ibu kota.
Nah, kita masih bicara soal ibu kota nih ya, masih mau denger kan soal ibu kota kan?
Nah gitu dong, ada suaranya ya.
Nah, kita akan bicara mengenai serba-serbi Jakarta dan mungkin pindah ibu kota.
Jakarta, saya harus agak puitis gitu ya.
Jakarta adalah ibu kota warisan zaman Hindia Belanda.
Secara de facto, Jakarta adalah ibu kota Indonesia sejak proklamasi 17 Agustus tahun 45.
Kata siapa? Ya kata sumber riset yang saya baca pastinya ya.
Secara konstitusional, Jakarta resmi menjadi ibu kota baru pada tahun 19.
Masa-masa indah Jakarta sebagai ibu kota tak akan lama karena pemerintah mengumumkan rencana pemindahan ibu kota.
Saat pengumuman ini, Presiden Jokowi nampaknya telah mempelajari ilmu pembawa acara.
Mungkin seperti saya.
Saat akan menyebut lokasi ibu kota, ia menjeda kata-katanya sekitar 9 detik.
Persis seperti acara pemilihan ajang pencari bakat saat sedang mengumumkan.
Siapa yang akan pulang membawa koper.
Seperti gini nih misalnya.
Jadi yang akan tereliminasi dan terpaksa harus pulang membawa koper adalah.
Dengan acara pencari koki hebat saat masakannya dicicip oleh juri yang killer.
Coba kita lihat lagi rekaman kelihayan presiden dalam menyusun kata-kata.
Lokasi ibu kota baru yang paling ideal adalah.
Penajam Paser Utara.
Dan sebagian di.
Provinsi Kalimantan Timur.
Sepertinya ini yang bikin Gubernur Anies Baswedan harus buru-buru pergi.
Setelah pelantikan anggota DPRD.
Ya, kira-kira 23 menit sebelum waktu yang dijadwalkan.
Gubernur Anies terperangkap dalam pertanyaan liar.
Para wartawan di gedung DPRD.
Kira-kira gini kejadiannya.
Teman-teman sekalian, jam 1 ini Bapak Presiden ada konferensi pers.
Mengenai ibu kota.
sekarang udah jam dua belas tiga puluh tujuh
37, saya sudah harus ke sana.
Rupanya gara-gara itu Gubernur Anies nampaknya ditunggu oleh Presiden Joko Widodo.
Tapi saya mau tanya ke penonton nih supaya ada kerjaannya ya hari ini ya.
Nggak gaji buta banget.
Kira-kira kalau kita bicara status penting nggak buat kalian?
Namanya jomblo atau status PHP atau diakui gitu penting banget ya.
Apalagi dalam hal percintaan.
Nah, ini status adalah memang prahara bagi seluruh sendi-sendi kehidupan kita.
Mulai dari urusan asmara, pendidikan, kepegawaian, termasuk ibu kota.
Maklum, Jakarta itu punya kelas yang istimewa, yaitu daerah khusus ibu kota.
Maka jangan heran kepindahan ibu kota mengundang banyak pertanyaan soal status Jakarta.
Setelah ibu kota hijrah nanti ke Kalimantan.
Persoalannya, siapa yang bertanya? Ini dia orangnya.
Belum lagi harus kita antisipasi bagaimana nanti Jakarta.
Ini kalau ibu kota pindah, status Jakarta apa?
Tepuk tangan dong untuk Wali Kota Bogor.
Dengar kan kurang lebih kalimatnya ya.
Itu Wali Kota Bogor Bima Arya yang tadi sudah mengungkapkan ya perspektifnya.
Kadang isu memang berhembus seperti kentut.
Kita nggak tahu siapa yang kentut atau biang keladinya, tapi.
Baunya ikut kecium gitu, namanya juga orang kentut ya.
Apalagi kalau yang nggak mau ngaku gitu ya.
Bima Arya pernah diterpa isu mengusulkan Provinsi Bogoraya.
Rencana pemindahan ibu kota menjadikan isu menjalar liar.
Maklum aja, Jakarta berintegrasi dengan daerah di sekitarnya.
Dikenal dengan Jabodetabek.
Semakin ramai dibahas, semakin banyak pula isu yang menyeruak.
Seperti penyakit panu yang makin digaruk makin banyak kulit yang kena.
Jadi makin menjalar ke mana-mana.
Saya jadi penasaran.
Emang betul mau bikin Provinsi Bogor Raya, Pak Bima?
Saya tidak pernah, tidak pernah, tidak pernah mengusulkan Bogor Raya. Ya.
Jadi saya menampung wacana yang berkembang.
Ada wacana tentang penyesuaian wilayah.
Menambah teritori tadi.
Ada wacana untuk bergabung dengan Jakarta.
Ini usulan-usulan yang berkembang.
Dan ada usulan untuk membentuk provinsi tersendiri.
Sampai diulang tiga kali.
Tidak pernah, tidak pernah, tidak pernah.
Jadi Pak Bima bukan usulan Pak Bima rupanya.
Jadi jangan nuduh Pak Bima ya.
Itu usulan rakyat yang dijurubicarakan oleh Pak Bima.
Mungkin seperti itu ya.
Jangan berkomentar ya.
Nggak usah komentar kamu.
Berdasarkan kajian dan usulan wilayah Provinsi Bogor Raya ini adalah.
Kota Bogor, Kabupaten Bogor, Kota Depok, Kabupaten Sukabumi, Kota Sukabumi, Kabupaten Cianjur, Kota Bekasi, dan Kabupaten Bekasi.
Bekasi yang tidak tahu apa-apa langsung menyanggah.
Kalau boleh milih, Bekasi maunya gabung ke Jakarta.
Pak Cok tadi atau kawan saya Cok tadi ya.
Lah, emang kenapa Pak Wali?
Jauh lebih menguntungkan ya ke DKI ketimbang kita dalam positioning sekarang ini.
Pertama, kekuatan fiskal DKI luar biasa.
Kultur budaya daerah metropolis urban.
Sarana prasarana banjir, kesehatan, pendidikan jauh.
Yang ingin kita lakukan terhadap perubahan sebuah kota adalah.
Akselerasinya kita sudah berjalan.
Kalau kita jalan di tempat, akselerasi dalam stasioner itu, dalam landai itu.
Ya nggak bisa lagi di daerah kota terbesar metropolis nomor 3 di Indonesia.
Maka harus ada perubahan, harus ada lompatan.
Keinginannya Pak Wali Kota.
Dari omongannya Pak Wali Kota, apa yang paling menyita perhatian kamu?
Baju bolanya keren.
Wah, Pak Wali Kota.
Mungkin bisa dibagi-bagi kita kita ya Pak Wali Kota ya.
Dipuji nih sama teman saya.
Oke, itulah jawaban Bekasi yang bingung.
Kenapa dimasukin dalam usulan pembentukan Provinsi Bogoraya oleh Pak Bima?
Pak Wali Kota bingung, saya bingung semua.
Tapi tenang aja, ada yang lebih bingung lagi.
Siapa lagi kalau bukan gubernur ibu kota Jakarta.
Sekarang masih ibu kota Jakarta ya, belum pindah Bim.
Udahlah, Jakarta mau dicerai, tetangga usul bikin provinsi.
Tetangga yang satu lagi minta bergabung biar asik.
Penggabungan Bekasi ke DKI.
Bebannya makin berat ya, Pak.
bebannya makin berat ya pak
Jakarta Tenggara gitu. Iya, Pak.
pak ada pengen gabung ya pak
Dan Depok juga mau gabung.
Kenapa ya pada pengen gabung?
Anggarannya gede, Pak.
Pengen ikut maju, Pak.
Ya, gini.
Bingung semua, bingung semua.
Gak apa-apa, namanya juga wacana, jadi harus dihormati.
Saya hampir lupa, ada pertanyaan yang belum terjawab dari Wali Kota Bogor Bima Arya.
Pengen tahu nggak?
Belum lagi harus kita antisipasi bagaimana nanti Jakarta.
Ini kalau ibu kota pindah, status Jakarta apa?
Nah, pertanyaan Wali Kota Bogor Bima Arya itu jawabannya gampang.
Saya bukan saya yang jawab, tapi teman yang di sebelah saya yang ganteng.
Mantan daerah khusus ibu kota Jakarta.
Wah, jadi mantan daerah khusus ibu kota Jakarta.
Mungkin itu kalau Jakarta udah nggak jadi ibu kota namanya mantan.
Namanya juga kalau udah gak pacaran namanya mantan.
Oke, jadi mantan daerah khusus ibu kota Jakarta itu paling nggak wacana dari teman saya.
Oke, kita sudah sampai di akhir Kupas Tuntas pada malam hari ini.
Jakarta tak lagi ibu kota.
Rasanya sih nggak masalah.
Karena meskipun tak lagi jadi ibu kota,
Jakarta tetap punya kenangan yang takkan kulupa.
Saya batuk nih.
Saya Budi Adiputro.
Sampai jumpa di Kupas Tuntas minggu depan.